Menurutnya, jika tingkat vaksinasi sudah mencapai target,
Jadi penyuntikan serum ini ada beberapa tahap ya.
Mengingat sebenarnya kasus mafia tanah ini sangat terstruktur, terorganisir.
Tekanan terhadap individu-individu yang tidak dominan oleh individu yang dominan kan jadi agak berkurang stresnya gitu.
Di sisi lain saya pikir dengan 8 bulan Menteri AHY sebaiknya memang menghindari untuk mengambil kebijakan yang akan berkontribusi pada memperparah konflik agraria.
Dan ini saya kira memerlukan.
Nah, bagaimana kemudian langkah pemerintah dalam hal ini Kominfo untuk bisa mengantisipasi, menangkal.
Apakah ini merupakan kondisi yang sangat umum terjadi karena mereka panik seperti itu dan harga melonjak karena takut stok tidak ada, Pak?
Sekali lagi dari tim kuasa hukum masih mempertanyakan dan berharap ini nanti akan dibuka di pengadilan atau bagaimana?